Dan saya ajak Anda kembali untuk mengikuti perkembangan unjuk rasa massa buruh.
Sudah ada produser CNN Indonesia Rangga Umara di Surabaya, Jawa Timur.
Selamat siang Rangga. Rangga, bisa Anda ceritakan jika di Jakarta tuntutan buruh antara lain adalah menolak kenaikan iuran BPJS Kesehatan.
Lalu juga ada revisi undang-undang ketenaga kerjaan dan juga pengupahan.
Apa isu yang disuarakan masa buruh di Surabaya? Apakah kurang lebih sama dan apakah ada isu spesifik untuk para buruh yang ada di Surabaya?
Ya, Iqbal, selamat siang. Iqbal, secara umum apa yang dilakukan para buruh di Jakarta dengan yang didemonstrasikan oleh para massa buruh di Jawa Timur ini, khususnya di depan gedung DPRD Jawa Timur di kota Surabaya ini kurang lebih hampir sama.
Isu-isu nasional misalnya seperti BPJS, iuran BPJS Kesehatan, dan kemudian penolakan terhadap revisi Undang-Undang 13 tahun 2003 ini juga sama.
Di masa buruh yang baru saja datang tepat di depan gedung DPRD Surabaya ini.
Nah, antara lain adalah mereka menolak revisi undang-undang tersebut dimasukkan ke dalam prolegnas atau program legislasi nasional.
Yang itu berarti bahwa jika undang-undang tersebut masuk dalam revisi undang-undang itu masuk dalam prolegnas, maka ini akan dibahas dan juga kemungkinan besar akan disahkan oleh para anggota DPR RI yang baru.
Yang baru saja disahkan beberapa hari yang lalu.
Nah, beberapa tuntutan mereka tentu saja dalam kerangka penolakan terhadap revisi Undang-Undang Nomor 13 tahun 2003 ini.
Tapi beberapa di antaranya dapat di breakdown, misalnya adalah mereka menolak adanya kemudian revisi yang itu membagi memperlama status ketenaga kerjaan.